Gue denger tadi lo berantem ya, Mai, sama si Ipah.
Sebenarnya gue malu mah ya malu. Tapi apa mau dikata? Nasi udah jadi bubur. Bubur ayam, Beh.
Gue sih ngarepin lu yang ngerti, Mai. Udah jangan ngeladenin dia.
mbak maaf iya dokternya mana ya

Saya, Mas, dokternya. Maaf, saya nggak tahu. Saya kirain penjaganya.
Mila, bentar. Gue mau nyari Ronron. Ya tunggu dulu. Dengerin gue ngomong dulu. Ini masalah kemarin.
Tati ngusir lu, itu cuma salah paham. Tapi emak marah-marah sama gua. Ya kalau emak beda.
Dia marah gara-gara lu nyerobot langganannya dia. Terus lu maunya apa? Udah dah, jangan pada berantem.
Nggak usah pakai duel-duel bikin kue segala. Masa berantem urusan sepele. Ntar deh gue pikirin.
Jangan ntar sekarang. Ih, gue mau nyari Ronron.
Terminal Arjosari.
Lu jangan percaya sama si Ojak.
Pasti disuruh emak dia buat baik baikin lu.
Biar hati luluh.
Udah lu jangan ngebantah.
Lu mau nakutin gue?
Lu baik-baikin gue?
Lo disuruh mertua lo datang nemuin gue.
Kalau Jamila yang salah, bukan Tati.

Udah sembuh.
Kan obatnya belum diminum.
Belum, Ani. Ih, apaan sih? Yuk.
Kalau si Ipah mah emang udah terkenal dari dulu jago bikin kue. Bikin apa juga enak.
Pernah jadi juara satu lomba bikin roti buaya sepasar Minggu.
Wah, hebat banget ya, Mak. Berarti dia juga bisa bikin kue kapal selam dong ya, Mak ya?
Kalau ada kata-kata kapal selamnya itu bukan kue, Tati, tapi empek-empek.
Lu berantem ya, Mai, sama si Ipah?
Sebenarnya gue malu mah ya malu.
Tapi apa mau dikata, nasi udah jadi bubur.
Bubur ayam, Beh.
Udah, jangan ngeladenin dia.
Hidup gue udah susah gara-gara ada dia.
Dari tadi gua ngomong, lu diem aja. Berarti lu masih marah ya sama gua?
Yaudah yuk, siap-siap.
Manggang kue nih. Kita jangan mau kalah sama si Ipah. Ayo.
Bro. Habis dari tempatnya.
Thank you.
Aku jualan lagi.
Aku jualan lagi.
Saya mah baik.
Jawabnya pakai bahasa Inggris dong, cuy.
Bilang aja nilai rapotnya merah.
Itu dia, lupa.
itu dia lupa
Pasti nilai pelajaran olahraga kamu di rapotnya merah ya?
Mengaku teman, tapi lupa rasa kemanusiaan.